Kalian kami tangkap.
Kalian terbukti jadi penadah bangkai ayam.
Dan dijual pada masyarakat.
Betul tuh.
Diam, diam, diam, diam. Bapak jangan asal sembarang ngomong ya.
Mana buktinya? Mana? Gak ada kan?
Nanti jelaskan saja di kantor.
Seperti bau obat.
Ini pasti pakai formalin atau pengawet.
Kenapa, Pak? Ada yang bisa kami bantu?
Restoran ini nggak bener, Pak.
Pasti pakai MT Ren ya?
Astagfirullah, nggak mungkin, Pak.
Kalau nggak percaya,
Ini ayam kita dari pemasok, Pak. Kita
Besok kita akan lapor ke bos kami, Pak.
Udah yuk cari makan lain.
Kalian telah menipu kami.
Katanya ayam segar dan halal.
Ayam yang kalian pasok ternyata bangkai ayam.
Katanya halal, ternyata penipu.
Gara-gara kalian semua, usaha kami hancur.
Mana buktinya saya nipu?
Sekarang juga kalian pergi dari tempat saya.
Saya nggak terima kalian sudah jelek-jelekan perusahaan saya.
baik kami akan cari datangannya
dan kami akan syarat kalian semua ke penjara
kami akan mencari tempat yang lebih baik
dan kami akan mencari tempat yang lebih baik

Pokoknya mulai sekarang.
Tidak ada kerjasama lagi antara kami dan kalian.
Saya nggak peduli.
Keluar dari tempat saya.
Baik, baik kalau gitu.
Kok jadi runyam kayak gini sih?
Udah dong, gak usah panik.
Masih banyak pelanggan yang lain kok.
Desi, keluar kamu, Desi.
Ada apa lagi sih?
Jangan-jangan warga mau nuntut kita juga, Des.
Iya, mereka kelihatannya marah sekali.
Kita harus selamatin diri.
Tenang kalian semua.
Apa yang kalian takutin?
Masalah kecil kok dibikin takut.
Kenapa
Kalian ribut-ribut di rumah saya?
Apa mau kalian? Hah?
Kami tahu bisnis kotor kalian.
Bangkai ayam yang kalian jual.
Dan bangkai ayam direndam dengan formalin.
Direndam dengan formalin.
Sekarang juga kalian angkat kaki dari rumah saya.
Kami takkan pergi dari sini sebelum usaha kamu ditutup.
Tunggu.
Pergi.
Kalian kami tangkap.
Kalian terbukti jadi penadah bangkai ayam dan dijual pada masyarakat.
Bapak jangan asal sembarang ngomong ya.
Mana buktinya? Mana? Gak ada kan?
Assalamualaikum, Pak Anwar.
Iya, Pak, ada apa?
Ada berita buat Pak Anwar.
Ini Pak Amar.
Istri Bapak dan teman-temannya ditangkap polisi.
Mereka digerebek karena telah diketahui menjual bangkai ayam buat warga.
Bener, apa yang aku pikirkan selama ini.
Ada apa dengan ibu?
Semoga Allah memberikan jalan yang terbaik buat ibumu, Nak.
Kamu itu terlalu tamak.
Kita sekarang di penjara, Des.
Kita jadi narapidana.
Kalian gak usah khawatir.
Saya akan siapkan pengacara.
Saya akan bayar mahal pengacara untuk bisa loloskan kita dari kasus ini.
Kita akan keluar dari penjara.
Kita ini akan bebas dari penjara.
Kita ini sudah kaya.
Siapa pun bisa kita beli.
Kita nggak perlu takut untuk berbuat apa pun.
Ternyata uang itu bisa membeli segalanya ya.
Aku jadi makin semangat cari uang.
Ternyata dengan uang kita bisa membeli apa pun yang kita mau.
Lalu langkah kamu selanjutnya apa, Des?
Saya ingin mengembangkan usaha.
Yang menggunakan bahan baku ayam.
Pokoknya semuanya yang berbahan dasar daging ayam.
Kita akan jadi pengusaha yang sukses.
Soalnya keuntungan kita banyak banget, ya kan?
Yuk, yuk, yuk sini.
Masuk sini, taruh sini.
Taruh sini semuanya.
Bener kan apa kata saya?
Bisnis kita akan semakin lancar.
Semakin sukses dan semakin gemilang.
Dan kita akan kaya raya.
Setelah saya bercerai dengan Mas Anwar.
Aku juga mau cerai dari suamiku.
Aku juga pastinya dong.
Aku akan mempertahankan karirku.
Dari apa pun juga.
Aku juga, Des.
Kamu itu sekarang bukan lagi Ibu RT.
Tapi ibu bos paling hebat sedunia.
Kok aromanya kayak bau gas sih?
Kalian pada ngecium nggak?
iya iya sebentar
Yang perlu saya sampaikan ke Bapak.
Ketiga teman Ibu Desi.
Dan Ibu Wina.
Telah meninggal dunia.
Bapak mau mendampingi Ibu Desi.
Agar Ibu Desi merasa lebih kuat, Pak.
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Untuk penyembuhan Ibu Desi.
Tapi luka bakar yang dialami Ibu Desi.
Sangat serius, Pak.
Bapak yang sabar ya.
Terima kasih, dokter.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Desi, ini aku Desi.
Atas semua salah saya. Saya.
Sudah salah.
Sudah melupakan kodrat saya.
Safa.
Bangun.
Ibu bangun.
Ibu.
Wa inna ilaihi.
Aku.